Hal yang mengerikan bersama Ricky di belakang Nino. Kamu kenapa? Kenapa? Di rumahan. Al ada benarnya juga sih, Ndi.
Kondisi fisik kamu.
Memang harus sangat dijaga sekarang ini ya.
Papa paham maksudnya Al.
kamu kan sih papa
Papa, banyak orang. Maaf, saya.
Itu sangat memperhatikan kandungan kamu.
Jadi sebisa mungkin.
Please perhatikan juga kandungan kamu ya.

Papa kalau lihat begini jadi ingat waktu Mama Sarah lagi hamil.
Papa juga dulu begitu.
Tapi Mama Sarah yang gendong Papa.
Insya Allah kamu akan jadi papa yang luar biasa.
Kamu juga ya Andin, jaga kandungan kamu, jaga fisik kamu juga.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
aduh ya ampun
Enggak.
Enggak, lu tuh kenapa sih?
Kalau soal perasaan aja pasti kayak begini.
Apalagi udah sayang sama satu orang.
Jangan mikirin dia terus.
Dia udah nolak lu berkali-kali.
Aduh, siapa lagi sih?
Lagi puyeng.
Astagfirullahaladzim, gue kan udah janjian sama dia.
Bro, katanya lu mau ketemu, jadi nggak?
Jam 1 kan di Jakarta Morning Cafe.
Yaelah, lu yang minta janji, lu yang lupa gimana sih?
Lu di mana sekarang?
Gue udah nyampe. Tadi sekalian juga ketemu sama orang.
Udah kelar juga nih.
Yaudah kalau begitu sekarang gue siap-siap dulu terus gue ke sana ya.
Kita ketemu di sana sekarang.
Oke deh, sip.
Gue tunggu ya.
Michi pasti seneng kalau gue ajak ikut ketemu sama Raymond.
Gue ajak dia aja kali ya.
nah gue mau ke rumah
Astagfirullah.

Lo jangan mikirin dia.
Ngapain sih pakai cara telepon dia mau ngajak dia ikut ketemu sama Raymond?
Dilanjutkan terus ya, Pak.
Tolong dibuat serapih mungkin, serapih mungkin.
Suatu hari kamu pasti akan tahu.
Kalau Nindi masih hidup dan tinggal bersama sama dengan kamu.
Saat kamu tahu nanti semua akan baik baik saja.
Tidak ada yang terluka.
Dan semuanya tetap sama seperti saat ini.
Kok kamu masih di sini?
Kok kamu gak bilang sama aku, Mas?
Ini makam ini kenapa kok berantakan kayak gini?
Banyak genangan air soalnya.
Kamu kenapa sih?
Papa lihat dari tadi kamu tuh.
Aku ngerasa bersalah aja, Pa.
Seakan aku tuh udah hidup di dunia ini udah nyaman.
Seolah-olah aku melupakan ini.
Aku gak bisa ngejaga Nindi pas dia masih hidup di dunia.
Masa aku nggak bisa ngejaga makamnya juga?
Aku udah gagal menjadi ibu.
Gak boleh kamu ngomong begitu.
Kamu udah luar biasa, sayang. Ya.
Kamu menyayangi Nindi.
Kamu memberikan yang terbaik buat Nindi.
Kamu ibu yang baik.
Dan Nindi juga tahu itu.
Betapa dalam setiap sholat kamu.
Doakan Nindi terus.
Papa ingat nggak dulu ada tukang gali kubur yang memang bilang.
Tempat makam ini memang kurang bagus kan?
Boleh tolong rapiin, Pak, ya. Sekalian tolong pasangin batu nisan yang baru.
Kalau musim hujan, makam di sini selalu banjir.
Dulu aku memang sempat mau pindahin, tapi.
Tapi kan gak dibolehin sama mama.
Mama udah tahu sebenarnya soal rencana kamu untuk mindahin makam anak kamu.
Dan mama gak setuju.
Di tempat makamnya Nindi itu suka.
Suka kebanjiran loh.
Kamu pilih yang mana?
Al itu gak suka kalau kamu masih hidup di masa lalu kamu.
Kamu masih sibuk terus mikirin almarhum anak kamu.
Karena menurut mama.
Aku harus menjaga perasaan Mas Al karena pada saat itu memang.
Hubungan aku sama Mas Al memang kurang baik.
Tapi kan sekarang kan sudah jauh lebih baik.
Menurut Papa gimana?
Papa setuju kok.
Tapi ada baiknya kamu tetap tanyakan hal ini sama.
Makasih ya, Pa.
Udah jadi teman curhat aku.
Temenin aku terus ya.
Udah papa tinggal sama aku aja lah ya.
Ini Andini Karisma Putri atau Rena ya?
Udah tuh rambutnya berantakan.
Udah pas ini aja.
Aku turun di sini ya.
Makasih ya, Pak, udah anterin aku.
Kamu jaga kesehatan.
Jaga kandungan kamu.
Makan yang banyak ya.
Pikiran harus positif.
Selalu positif ya.
Juga.
Buat mama ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi.
Mungkin ada yang bisa dibantu lagi?
Saya rasa sudah cukup. Terima kasih ya. Baik, Pak.
Kalau perlu apa-apa, silahkan minta ke staf yang sedang bertugas, Pak.
Oke, baik. Makasih.
Semoga Bapak dan istri bisa menikmati menu yang disiapkan oleh chef kami, Pak.
Baik, baik. Sekali lagi terima kasih ya.
Sama-sama, Pak. Kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Mudah-mudahan Elsa suka tempat ini.
Elsa udah jalan belum ya?
Sa, kamu udah jalan?
Udah, aku udah di jalan kok.
Yaudah, jangan lupa ya.
Yaudah, aku tunggu ya.
Lo harus.
Setelah itu selesai, baru lo temuin Ricky ya.
Ricky pasti mau nunggu kalau telat 1 jam 2 jam.
Aduh, Ricky lagi.
Fountain Park Hotel, kamar.
07. Gue tunggu, Sa.

Saya harus tahu Ricky mau ke mana.
Apa dia ada janji ya mau ketemu?
Siapa sih?
Kenapa kamu kaget ngeliat Om?
Itu kan omnya Ricky.
Kamu ngapain ke sini?
Bisa kita duduk ngopi bareng?
Bukan urusan lo.
Tolong jangan pernah ikut campur.
Urusan pribadi aku.
Kalau Om masih ikut campur.
Aku gak mau ikut om.
Di bawah manajemen Om lagi.
Kamu jangan kurang ajar sama Om.
Sementara orang tua kamu di luar kota.
Tapi Om gak berhak ikut campur.
Urusan aku, Om.
Aku pergi dulu.
Iya, selamat siang.
Saya ingin bicara dengan Bapak Suhari.
ya.
Eh, udah keluar.
Aku mau tanya deh. Apa Juana?
Kalau kamu dari panti asuhan.
Terus papa mama kandung kamu ke mana?
Tahu, Juana.
Ya udah, nggak apa-apa.
Ya udah, aku duluan ya.

Udah selesai kelasnya.
Yaudah kalau gitu kita langsung pulang yuk.
Soalnya Tante Michi mau main ke rumah.
Tante Michi mau ke rumah.
Yuk, pulang yuk, ketemu Tante Michi nanti ya.

Masalah makam udah selesai.
Berarti tinggal satu lagi.
Gue harus tanya sama temen temennya Roy.

Selamat siang, dengan Studio Musik Monokrom, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau bertanya soal jadwal latihan Unicorn Band untuk hari ini di studio.
Oh, Unicorn Band. Bentar ya, Pak, saya cek dulu.
Sore jam 5 ya. Terima kasih banyak infonya. Nanti saya ke sana.
Ternyata Mas Al menepati janjinya.
Untuk ngerapin makam ini.
Tapi kenapa aku masih belum tenang ya?
Aku harus pindahin makamnya Nindi.
Aku mau dia di tempat yang layak.
Gimana kalau hujan lagi?
Halo Mas. Mas, aku udah lihat fotonya.
Terima kasih ya.
Semoga kamu bisa lebih tenang ya.
Mas, aku mau sesuatu. Kamu bisa pulang sekarang?
Saya beliin sekarang ya.
Aku gak mau makan, Mas.
Kau pulang sekarang ya.
Yaudah saya pulang sekarang ya.
Hati-hati, aku tunggu.
Andin mau bicara apa sama gue?
bahkan di mana mana
Lo harus bisa atur semuanya sebaik baiknya.
Bisa hancur semuanya.
Jangan-jangan ini bukan karena masuk angin aja.
Kayaknya setelah dari sini gue perlu cari test pack.
Gue mau pastiin ada apa sebenarnya dengan badan gue.
Selamat siang, Ibu, selamat datang.
Oh, iya, saya udah ditunggu di dalam atas nama Panino.
Oh, silahkan di ruang VIP ya, Bu.
Oh iya, terima kasih.
Kalau begitu saya permisi ya.
Makasih.
Iya, sama-sama.
Gimana? Gampang kan dapat hotelnya?
Kamu suka nggak suasananya?
Biarkanmu pergi jauh dari hati. Sayang, makasih banyak ya.
Aku gak nyangka kamu seniat ini.
Ini sebagai permintaan maaf aku buat kamu. Selama ini. Aku.
Suami. Tapi selalu aja ngecewain kamu. Aku minta maaf.
Perhatian Nino, kasih sayang Nino yang tulus cuma buat gue.
Tapi kenapa di saat gue mulai mendapatkannya, justru gue sedang terjebak untuk menjalani hal yang mengerikan bersama Ricky di belakang Nino.
Gak apa-apa sayang. Aku bahagia aja.
Kamu udah kayak gini sama aku.
Udah, gak usah nangis.
Duduk, bentar lagi appetizernya mau datang.
Silahkan duduk istriku.
aku udah kasih dia makanan spesial buat kamu makan ya

Tahu nggak pesannya apa?
Terima kasih ya.
Ini Pak Riki, bunga pesanannya.
Oh iya, taruh di situ aja.
Oke Pak Riki, makanan, minuman, dan bunganya sudah selesai kami siapkan.
Ini buat kalian semua ya.
terima kasih pak
Kasih, Pak.
Sekarang kalian boleh pergi.
Elsa kenapa belum datang ya?
Apa masih di jalan?
vai ya orang
Kita mau program kehamilan kamu.
Kamu kerjanya gak capek-capek.
Biar keberhasilannya bisa maksimal.
Dia udah nunggu gue di atas.
Aku boleh tanya?
Papa mama aku siapa?
Papa mama kamu siapa?
Itu kan angkatnya aku.
Yang lahirin aku siapa?
Papa kamu udah di surga, sayang.
Papa aku udah di surga.
Sudah meninggal ya, Oma?
Rena mau roti coklat gak?
Buat beli roti coklat buat Rena ya.
Kok Bu Bos tahu ya papanya Rena udah meninggal?